Sherifah Yunus Olokodana tampak seperti perempuan muslim pada umumnya di Nigeria.
Yang mengenakan jilbab dan nikab atau bercadar.
Meski mengenakan nikab, Olokodana mampu mengukir ceruk unik sebagai koki perempuan.
Olokodana berhasil mematahkan stereotipe tentang perempuan muslim yang ada di Nigeria.
Nigeria menjadi negara yang wilayahnya hampir rata antara wilayah selatan yang sebagian beragama Nasrani.
Dan wilayah utara beragama Islam.
Di daerah ini memiliki norma budaya yang sudah diterapkan.
Sehingga membuat banyak perempuan enggan terjun ke dunia bisnis.
Bahkan perempuan yang memakai nikab seperti Olokodana turut mendapatkan hal-hal yang negatif.
Women in hijab continue to get negative vibes from people. The
People who don't wear hijab say, oh, this doesn't happen. But that is
The problem. People who
Dress the way I'm dressed.
Looked down upon.
di nigeria saya tidak tahu tentang negara saya tidak hidup di negara
I live in the south.
setiap hari anda bertemu anda akan melihat orang orang mengatakan hal hal yang akan membuat anda terkejut
We are supposed to, Yorubas, for example, are supposed to be enlightened.
But we are the least enlightened when it comes to all the things that we don't understand.
Olokodana merupakan seorang Muslim Yoruba yang berasal dari Barat Daya.
Ia telah menjadi koki kue dan pastry selama hampir 2 dekade lamanya.
Bahkan Olokodana mampu menghasilkan
Menu kreasinya.
Bisnis kuliner miliknya berhasil memenangkan penghargaan lokal.
Sebagai salah satu bisnis kecil yang memiliki pertumbuhan tercepat di Nigeria.
Ia juga tak lupa memasukkan siaran memasak secara daring.
Saat memasak dengan koki yang lainnya.
Selama memasak, Olokodana mengajari banyak orang tentang bagaimana cara membuat hidangan spesial.
Dengan menggunakan bumbu alami.
Rayo Ahen Mokai merupakan seorang influencer dan koki media sosial.
Yang juga menjadi bintang tamu di acara milik Olokodana.
saya suka fakta bahwa dia adalah contoh hidup yang bisa anda capai dari rumah dan mengikuti kepercayaan anda
anda tahu orang orang melihat kami dan mereka bilang kita berdivisi terlalu ekstrem
Devoted Muslim, I'm a devoted Christian.
And yet we're able to come together.
Why? Even the Bible.
Bible says, can two walk together except they agree?
We agreed on one.
Thing. We want better health for Nigeria.

To do and to be successful in everything they do.
Olokodana memberitahu banyak orang bahwa stereotipe buruk yang diberikan kepada wanita muslim tidaklah benar.
Berkat semangatnya, kini telah banyak orang yang memberikan senyum kepada Olokodana.
Karena mereka tahu bahwa Olokodana memiliki nilai lebih daripada lainnya.
Bagi Olokodana, semua kembali tentang bagaimana cara kita dapat mengubah hati serta pikiran.
terhadap wanita muslim